Unjuk rasa 4 November pada dasarnya menuntut pihak kepolisian menuntaskan perkara dugaan penistaan agama.
Yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Lalu sejauh mana proses hukum kasus dugaan penistaan agama ini berlangsung?
Kita lihat bersama.
7 September, Ahok menyebut salah satu ayat di Al-Quran, yaitu surat Al-Maidah ayat 50.
Dalam pidatonya di Kepulauan Seribu.
Kemudian pada tanggal 6 Oktober, Majelis Ulama Indonesia Sumatera Selatan melaporkan Ahok atas tuduhan penistaan agama.
Selain itu ada juga advokat Cinta Tanah Air melaporkan Ahok dengan materi yang sama ke Bareskrim Polri.
Kemudian pada 7 Oktober, Angkatan Muda Muhammadiyah dan Forum Anti Penistaan Agama melaporkan Ahok ke Kepolisian Daerah Metro Jaya.
Tuduhannya yaitu melakukan penistaan agama.
Oktober, Ahok meminta maaf kepada umat Islam di Balai Kota DKI Jakarta.
Setelah itu Ahok mendatangi Bareskrim.
Oktober untuk melakukan klarifikasi atas inisiatif sendiri.
Oktober, 15 saksi sudah diperiksa.
Saksi ahli juga sudah diperiksa.
Saksi itu terdiri atas pelapor,
Kemudian saksi yang hadir di Kepulauan Seribu.
Kemudian ada pegawai pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga Ahok.
Kemudian 5 ahli yang dihadirkan antara lain ahli agama, ahli pidana, dan ahli bahasa.
Dan hingga 1 November sudah ada 11 laporan tentang penistaan agama yang
Juga dilakukan Ahok yang juga datang dari sejumlah daerah.
Dan 3 November hari ini tadi informasinya sudah disampaikan.
Pimpinan Front Pembela Islam, Rizik Syihab, memberikan keterangan di Bareskrim Polri sebagai saksi ahli.